Kalau kamu tidak setuju, ya.
Jadi mulai sekarang.
Bisa bekerja sama. Wajah kamu
Memar ya? Gak apa-apa kok. Saya baik-baik aja. Bagaimana? Kamu bisa melakukannya? Gandung nggak curiga sama sekali kan sama kamu?
Dia percaya sama aku, Tante.
Dia juga menyatakan cintanya padamu?
Ya, seperti pesan Tante aja tadi.
Aku pura-pura terima cintanya dia.
Kamu hebat, Congkrang.
Kamu harus terus bersandiwara.
Pura-pura menjadi kasih gandung sampai tujuan kita tercapai.
Kenapa Non menangis?
Aku gak tega, Bi.
Nggak tega melakukan apa, Non?
Kayaknya apa yang dia omongin juga.
Selalu tulus dan emang dia nggak bersalah, Bi.
Kenapa hati aku berdebar-debar ya, Bi, setiap nyebut namanya?
Jatuh cinta padanya.
Gak tahu, Bi. Aku bingung.
Bibi panggilkan Bu Asih ya.
Jangan, Bi. Jangan.
Dia nggak boleh tahu soal ini.
Ingat, dia itu pembunuh ayah kamu. Akhirnya, gandum jatuh juga ke genggaman kita. Rencana kamu memang luar biasa, Bima. Kan sudah aku bilang, hanya aku.
Ini untuk kamu.
Aku baru ingat sekarang.
Kamu pemuda yang naik kuda itu ya?
Jadi selama ini kamu nyimpan syal aku?
Mungkin ini yang dibilang cinta pada pandangan pertama.
Memang kamu benar-benar percaya sama cinta?
Saya akan membuat kamu percaya akan cinta.
Itu gak akan mudah, Gandung.
Kamu tidak percaya kalau saya bisa membuat kamu bahagia?
Karena aku punya banyak permintaan.
Jongrang, asal kamu tidak minta bintang, minta bulan.
Apa pun yang kamu minta, saya akan segera memenuhinya.
Pasti ada cinta untuk kamu.
Itu yang harus kau minta pada Gandung.
Sebagai mahar perkawinan kalian.
Bukankah Ganu
aku sudah melamar dengan mana

evoki memikat itu itu pengajaran kita
maksudnya ceritakannya sama apa bro
Dan yang ini perkebunan teh milik Subaka Group.
Nanti kalau kita udah nikah.
Semua ini akan menjadi milik anak kita, Jonggrang.
Kamu kenapa kelihatan gelisah begitu?
Karena aku pikir.
Kamu gak bisa memenuhi mahar perkawinan yang aku minta.
Chong Ra.
Saya akan memenuhi semua permintaan kamu.
Sebenarnya saya tidak ingin mencampuri urusannya dengan
saya ingin mencari teman yang bisa membantu
Untuk apa Den Gandung membangun sumur Jalatunda?
Daerah itu sangat berbahaya, Den.
Semua saya lakukan untuk Jonggrang, Pak.
Jonggrang minta semacam itu.
Semua saya lakukan.
Dan melupakan kematian bapaknya.
Satu lagi, Den.
Saya juga pernah mendengar.
Kalau Den Gandung punya rencana.
Ingin membangun taman dengan sejuta arca.
Dan itu juga untuk Jongrang.
Iya, Pak Jaya.
Tapi Pak Jaya nggak usah khawatir.
Saya tidak akan menggunakan keuangan dari perkebunan teh kita, Pak.
Saya menggunakan keuangan dari pertabungan pribadi saya, Pak.
Jadi perkebunan teh kita.
Tetap aman-aman saja, Pak.
Pak Jaya, jangan kasih tahu ayah dulu ya.